Biar gak kerasa sepi.
Kan Epa mau ke Malaysia.
Saya jadi ingat Dewi lagi.
Kabarnya gimana dia sekarang?
Besok saya mau ketemu dia.
Ajak gabung lagi sama kita.
Sayanya aja mau berhenti.
Kenapa kamu mau berhenti?
Kan tadi saya udah bilang trauma.
Kenapa nggak duduk?
Masih betah di pasar?
Enggak, Kang. Terima kasih.
Kalau jadi anak buah saya?
Di sini kalian bakal nggak ada kemajuan.
Di sini kalian cuma bisa main catur.
Di sini cuma ada orang ngamen.
Kalian di sini cuma bisa.
Di atas gembel.
Pikiran kalian akan terbuka soal mode.
Kalian pasti tahu.
Kalau cari saya harus ke mana?
Baru selesai masak.
Kapan ke pasar lagi?
Belum tahu.
Masa kita ketemuannya cuma kalau kamu ke pasar aja?
Kamu udah coba bilang.
Ke Kang Bahar atau Teh Kinanti?
Boleh nggak kalau semua pekerjaan kamu sudah selesai, kamu pergi?
Imas teh udah mau ngomong.
Kang Bahar galak.
Enggak, bapak mah baik.
Amin ngapain dengerin Mas teleponan?
Amin mau tahu urusan orang lain.
Sebetulnya Amin mau minta dibikin kopi.
Bikin aja sendiri.
Maaf tadi keganggu.
Tadi Amin diem-diem dengerin Imas teleponan sama kamu.
Kayaknya dia cemburu deh.
Emang dia suka sama kamu?
Kalau Imas suka sama Amin, kita sekarang nggak teleponan atuh.
Bawa barang-barang ke mobil.
Biar saya bantu.
Yuk siap-siap yuk.
Boleh bentar lagi nggak, Ma?
Tinggal di sini lagi aja.
Besok kan kamu sekolah.
Boleh ya, Mah?
ya boleh ya
Api suka jadi kompor.
Emangnya kakek bisa keluar api?
Tadi mah udah ke sini.
Tapi gak lama pergi lagi.
Dia lagi semangat cari uang.
Kalau lagi semangat, kenapa ke sini?
Terus aja cari uang sana.
Cuma ngasih tahu.
Biar lagi semangat, saya tetap butuh istirahat.
Terserah kamu aja itu mah.
Kenapa kamu senyum senyum sendiri?
Enggak sendiri, kan ada kamu.
Tapi saya nggak senyum.
Sejak ada Resti.
Bukannya lagi happy juga sama Epa.
keo dadah pakai dong
Kiara, Kio udah pulang.
Kan ada Kinanti.
Kirani juga di sini kan, Pi?
Sehari, 2 hari, atau mungkin seminggu sampai Kiara dan Cleo balik lagi ke sini.
Dan mereka pulang lagi ke Jakarta.
Baru Kirani ikut pulang sama mereka.
Yang bikin sepi itu papi sendiri.
Cuma baca buku di sini atau nggak ngurus bonsai di teras.
Terus papi harus apa?
Biar gak kerasa sepi.
Sejak mami nggak ada, papi jadi males buat apa-apa.
Apa Kinanti bilang, papi sendiri yang bikin jadi terasa sepi.
Papi rasanya pengen cepet-cepet nyusul Mami.
Kalau besok Kinanti kerja, kita jalan-jalan ya, Pi.
Ke Jalan Riau aja.
Jalan Riau ada apa?
Di sana kan banyak factory outlet, distro.
Ya belanja-belanja, beli-beli baju.
Ya buat papi juga.
Ah, kalau papi mah udah tua, nggak perlu gaya.
Baju yang dipakai papi ini udah cukup.
Ke Jalan Burangrang.
Atau ke mana aja gitu makan-makan.
Nanti papi badannya tambah gemuk.
Tadi si Neng ketemu Akang.
Terus Akang ngasih uang berapa?
Tadinya Akang kasih 50.
Ya, terus akang tambahin.
Kok banyak nambahnya?
Dia segitu mintanya.
Kalau anak minta teh nggak harus selalu diturutin atuh, Kang.
Uang yang dikasih juga uang Akang.
Kalau ngasih uang buat belanja aja paling banyak cuma 100 ribu.
Giliran ngasih uang jajan buat anak sampai 200 ribu.
Kamu kalau mau sirik sama tetangga.
Jangan sama anak sendiri.
Bukan sirik, Kang.
Takut bisi manja.
Waktu Akang seumur dia.
Akang gak pernah punya uang.
Mau beli apa apa.
Ongkosnya nggak ada.
Kalau sekarang dia harus kayak Akang dulu.
Tapi yang wajar-wajar aja tuh, Kang.
Papi mau kopi nggak?
Enggak, teh aja.
Ya udah sebentar.
Kinanti mau minta saran dari Papi.
Kan Kinanti udah selesai magang.
Pas hari Jumat kemarin.
Kinanti langsung ditawarin kerja di sana.
Kamu kan harus nyelesain tugas akhir kamu dulu.
Kalau tugas akhir mah bisa sambil kerja.
kamu mau kemana
kamu mau kemana
kamu mau kemana
kamu mau kemana
Sampai jumpa.
kamu mau kemana
kamu mau kemana
kamu mau kemana